Model terbaru surat izin mengemudi atau SIM akhirnya resmi diluncurkan Korps Lalu Lintas Polri.
SIM pintar ini digadang-gadang memiliki sejumlah keunggulan berkat dukungan chipset yang tertanam di dalamnya.
Lalu apa saja keunggulannya? Berikut kita akan bahas lengkapnya.
Apa kemudian yang perlu kita ketahui dari Smart SIM yang kalau kita tahu dan kalau kita ingat di bulan Agustus lalu ini sudah mulai diperkenalkan kepada publik di Indonesia.
Dan baru September ini sudah resmi diluncurkan.
Dan apa saja kemudian yang perlu kita ketahui tentang Smart SIM ini?
Yang pertama, kalau kita menggunakan atau pemilik Smart SIM ini memang ada berbagai fungsi yang terdapat di dalamnya.
Yang pertama adalah sebagai legitimasi kompetensi.
Ini maksudnya adalah bahwa kemudian pemegang smart SIM ini adalah orang-orang terpilih yang kemudian tidak bisa sembarangan.
Karena memang ada uji uji ataupun juga tes khusus bagi pemilik atau calon pemegang Smart SIM ini.
Untuk kemudian bisa mendapatkan smart sim ini melalui uji atau tes yang dilakukan.
Dan yang kemudian kedua adalah sebagai identitas.
Ini artinya mungkin akan berhubungan dengan sejumlah aktivitas kependudukan sebagai basis data sebagai warga negara Indonesia dan sekaligus juga pemakai atau pemilik dari Smart SIM ini.
Dan yang ketiga kita juga lihat di sini fungsinya sebagai sarana pengendali.
Artinya di sini juga bagaimana kepolisian juga bisa melihat.
Perilaku dari pemakai atau pemilik smart SIM ini dalam berlalu lintas menggunakan kendaraan baik roda 2 ataupun juga roda 4.
Dan yang keempat adalah sebagai forensik kepolisian.
Ini juga tentu akan mempermudah apakah kemudian pemilik atau pengguna smart SIM ini memiliki rekaman-rekaman ataupun juga aktivitas berkendara.
Atau perilaku-perilaku selama menggunakan kendaraan ini akan terekam dalam Smart SIM ini.
Dan yang pasti juga kalau kita lihat dari.
Segi desain ini cukup berbeda memang dari apa yang kita punya saat ini.
SIM model lama ya yang kita punya saat ini.
Dan tentu fungsinya dari empat fungsi yang tadi sudah saya jelaskan.
Dan berikutnya, perbedaan apa saja yang kemudian kita bisa lihat dari Smart SIM dengan SIM biasa ini?
Dan Smart SIM ini dapat digunakan sebagai kartu elektronik dan menyimpan catatan pelanggan.
Sementara untuk SIM biasa ini tidak dapat digunakan sebagai kartu elektronik dan tidak menyimpan catatan pelanggaran.
Dan bagaimana kemudian kita bisa menggunakan ini.
Memang untuk aktivitas kartu elektronik ini masih digunakan secara terbatas.
Belum bisa digunakan secara luas, hanya dari internal kepolisian saja.
Dan baru hanya satu bank saja yang bekerja sama dengan aktivitas kartu elektronik yang ada di dalam Smart SIM ini.
Dan berikutnya pembuatan Smart SIM ini bisa kita dapatkan di Polda atau gerai SIM keliling.
Dan memang kalau saat ini.
Belum bisa dilakukan untuk mengganti ataupun juga mendapatkan smart SIM ini di gerai SIM keliling.
Karena memang itu tadi ada uji kompetensi yang harus dilakukan oleh pemilik SIM ini.
Sehingga kemudian harus di Polda atau di gerai gerai yang ditunjuk khusus begitu.
Dan kemudian pengguna baru ini dapat membuat Smart SIM ini di kantor Sistem Administrasi Manunggal Satu Atap atau Samsat.
Dan pembuatan smart SIM ini tidak ada.
Dapat dilakukan lewat layanan SIM keliling.
Seperti yang saya tadi sudah bilang.
Dan berdasarkan dari PP 60 tahun 2016 kita tahu bahwa biaya pembuatan Smart SIM ini sama dengan pembuatan SIM lama.
Jadi untuk SIM A ini harga pembuatannya hanya Rp120.000.
SIM B itu Rp120.000.
Dan juga SIM C ini 100 ribu.
Dan SIMD Rp50.000.
Jadi kemudian ini kita tidak bisa.
Tidak ada lagi penambahan kalau kita merujuk kepada PP 60 tahun 2016.
Tidak ada lagi penambahan penambahan biaya jika kita ingin mendapatkan smart SIM ini.
Jadi buat Anda yang saat ini memang masih memegang SIM yang lama.
Mungkin memang harus dihabiskan dulu masa berlakunya.
Lalu kemudian untuk memperpanjang surat izin mengemudi Anda yang lama ini.
Tentu akan di proses yang baru ini akan mendapatkan smart SIM lama ini.
Dan untuk aktifasinya untuk mengetahui bagaimana kemudian identitas dan data-data yang.
Ada di dalam Smart SIM ini.
Anda juga bisa menggunakan layanan secara online dengan mengunduh di aplikasi Smart SIM.
Dengan handphone berbasis Android.
Dan untuk mengetahui detail data dan informasi di dalam Smart SIM ini,
Juga bisa menggunakan fitur NFC.
Dan ini hanya tinggal untuk Anda yang memang menggunakan handphone atau smartphone dengan fitur khusus tersebut.
Jadi kita berharap dengan Smart SIM ini bagi para pengguna atau pemilik.
Ini juga lebih bisa berperilaku berkendara yang baik selama.